Saudara Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan. Tadi malam kami
Lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan.
Kita awal informasi pertama, Saudara, polisi menangkap satu dari tiga buronan kasus pembunuhan.
Vina dan Muhammad Rizky di Cirebon, Jawa Barat. Polisi menyebut satu DPO yang ditangkap adalah
Pegi Setiawan alias Perong. Polisi menyebut Pegi Setiawan ditangkap Satreskrim
Polda Jabar di Bandung, Jawa Barat pada Selasa malam. Selama buron di Bandung, Jawa Barat, Pegi
Berprofesi bekerja sebagai buruh bangunan. Sebelumnya, Pegi tercatat beralamat di Desa
Yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan. Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung.
Sebagai buruh bangunan. Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap.
Terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung. Itu yang dapat saya sampaikan, Pak. Terkait dengan proses
Pendalaman yang sudah kita lakukan terhadap beberapa terpidana, terduga pelaku, maupun dari
Informasi yang kami dapat juga tentunya dari masyarakat, kami berhasil mengungkap saat ini.
Satu DPO atas nama Saudara Pegi alias Perong atau yang saat ini kita ketahui bernama lengkap.
Peggy Setiawan, seorang warga Cirebon.
Tentu kita berasal dari harus memenuhi alat bukti yang ada. Ya, berdasarkan pasal 1.
4 KUHAP, tentu ada keterangan saksi, ada keterangan tersangka yang akan kita lakukan pendalaman saat.
Ini juga. Kemudian ada keterangan ahli, ada surat, ada petunjuk. Inilah upaya yang harus kami penuhi.
Dalam proses penyidikan, sehingga kita telah melakukan langkah-langkah termasuk sejak kemarin.
Juga kita melakukan pemeriksaan ya terhadap terpidana yang saat ini berada di lapas. Sudah.
Kita lakukan pemeriksaan dan saat ini kita berhasil menangkap satu DPO. Untuk keterangan
Lain tentu akan kami sampaikan pada kesempatan lain setelah kita melakukan pendalaman terhadap.
Tersangka yang sudah calon terduga pelaku yang sudah kita DPO-kan dan saat ini berhasil.
Ditangkap oleh tim penyidik dari Ditkrimum Polda Jabar dengan dibantu oleh tim Mabes Polri.
Tentu akan berkembang, Mbak. Tentu akan berkembang bahwa kita akan melakukan pendalaman, melakukan.
Pemeriksaan ulang, pemeriksaan tambahan terhadap narapidana yang ada, terhadap
Pegi Setiawan yang sudah kita DPO-kan, maupun mungkin kita memerlukan keterangan saksi.
Surat maupun petunjuk yang akan menguatkan daripada persangkaan yang akan kita kenakan.
Terhadap Pegi Setiawan. Saudara Pegi masuk dalam daftar pencarian orang kasus pembunuhan Vina dan
Kekasihnya sejak 8 tahun lalu. Selain Pegi, polisi juga memburu dua tersangka lain, yakni Andi dan Dani.
Ketiga tersangka sama-sama beralamat di Desa.
Banjarwangun, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Dan saudara, untuk mengetahui perkembangan terkini terkait dengan penangkapan
Buronan kasus pembunuhan Vina, kita akan tersambung bersama
Jurnalis Kompas TV Fida Alatas di Bandung, Jawa Barat.
Ini Pegi Setiawan alias Perong sudah ditangkap.
Boleh diceritakan bagaimana proses penangkapannya?
Dan saat itu posisinya di mana Perong saat ditangkap polisi?
Ya, betul sekali Jihan dan juga saudara, malam tadi, tepatnya Selasa kemarin.
Pegi alias Perong yang saat ini statusnya adalah terduga pelaku.
Dari kasus pembunuhan dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon.
Ini berhasil diamankan oleh pihak kepolisian dari Polda Jabar.
Sebetulnya hingga saat ini Jihan dan juga saudara,
Penyidikan terkait kasus ini masih terus dilakukan.
Sehingga belum banyak hal teknis penyidikan begitu ya.
Kami menanyakan banyak hal sebetulnya kepada pihak kepolisian.
Utamanya adalah penyidik di Polda Jabar terkait bagaimana.
Kemudian proses penangkapan Peggy, di mana sebetulnya Peggy ini ditangkap.
Informasi yang diberikan oleh pihak kepolisian tidak banyak.
Pihak kepolisian hanya menyebutkan bahwa Peggy dipastikan ditangkap.
Di wilayah Bandung begitu ya.
Lalu juga apakah betul peran dari Peggy ini adalah sebagai otak pembunuhan?
Dan juga dugaan ruda paksa yang dilakukan pada Vina dan juga kekasihnya.
Pada 8 tahun yang lalu, Jihan dan juga saudara, pada tahun 2016.
Lalu juga kami menanyakan lebih lanjut terkait sudah berapa lama.
Sebetulnya Peggy ini bersembunyi di Bandung dan kesehariannya seperti apa?
Menyebut bahwa memang informasi-informasi tersebut masih belum bisa diberikan kepada publik.
Karena khawatir ini akan mengaburkan proses penyidikan.
Karena memang saat ini polisi masih terus bekerja.
Yang dilakukan atau yang saat ini tengah dilakukan ini adalah tentunya.
Pemeriksaan terduga pelaku yang malam tadi ini ditangkap.
Perlu digarisbawahi juga ya Jihan dan juga saudara bahwa status dari peron yang atau
Orang warga Cirebon yang tadi malam ditangkap di kawasan atau wilayah Bandung.
Ini statusnya masih terduga pelaku.
Dan itulah yang masih didalami oleh pihak kepolisian untuk memastikan apakah
Betul kemudian orang ini adalah orang yang selama ini dicari oleh polisi.
Atau salah satu dari 3 DPO yang selama ini diburu oleh pihak kepolisian.
Dari kemudian Polda Jabar dan pemeriksaan terus dilakukan.
Tidak hanya kepada terduga pelaku yang malam tadi ditangkap.
Tapi pihak kepolisian Polda Jabar dari Ditreskrimum Polda Jabar ini juga memindahkan.
7 terpidana yang sebelumnya dipidana atau dipenjarakan di Lapas Cirebon dipindahkan ke Bandung.
Di mana 4 di antaranya ini dipindahkan ke Lapas Kebonwaru dan 3 di antaranya ini dipindahkan ke Lapas Banceuy.
Ini juga dilakukan oleh pihak kepolisian untuk tentunya mempermudah proses penyidikan.
Karena mereka atau 7 terpidana ini.
Ini juga lah yang nanti akan diperiksa juga untuk kemudian mendalami dari proses penyidikan kasus ini begitu ya.
Namun juga ada pertanyaan Jihan dan juga saudara terkait kemarin juga sebetulnya.
Ada banyak sekali informasi yang sempat mencuat ke publik terkait adanya fakta-fakta persidangan baru.
Yang di mana dinilai begitu ya kuasa hukum dari terpidana ini kontra begitu.
Dengan statement-statement yang diberikan oleh pihak kepolisian dan juga bagaimana kemudian adanya kuasa hukum.
Atau beberapa kuasa hukum dari terpidana yang menyebutkan adanya kejanggalan dalam proses hukum dari kasus Vina ini.
Inilah juga yang nanti kita akan sama-sama tanyakan kepada pihak kepolisian.
Tapi tentunya kita masih menunggu informasinya jika kemudian proses penyidikan ini sudah selesai dilakukan.
Utamanya adalah pihak penyidik dari Ditreskrimum Polda Jabar ini akan segera melakukan konferensi pers.
Dan nanti kita juga lihat apakah dengan ditangkapnya satu orang terduga pelaku ini.
Ini juga nanti akan membuka jalan untuk kemudian menyelesaikan kasus ini dan memburu dua pelaku lainnya yang hingga saat ini masih DPO, Jihan.
Ya, sampai saat ini polisi masih terus mendalami pemeriksaan terhadap Perong yang saat ini berstatus atau masih statusnya sebagai terduga pelaku pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat.